Iya, kamu kan wakil direktur.
Aku tuh cuma pengen jauh dari kamu.
Supaya kamu tuh gak pernah berantem lagi.
Sama orang tua kamu.
Kamu inget gak?
Dulu tuh kita pernah janji.
Bakal sama-sama terus selamanya.
Kamu tuh orang yang paling berarti.
Bahkan aku tuh rela.
Aku tuh gak mau marahan sama kamu lagi.
Kamu jangan nyuekin aku lagi ya, Ken ya.
Kamu memang betul-betul anak yang baik, Ken.
Air mata kebahagiaan.
Yang mengalir dari sudut mata kamu.
Membuat semua orang ingin dekat sama kamu.
Begitu juga aku, Ken.
Dan aku ingin membuat kamu tersenyum.
Kalian ini betul-betul pekerja yang cepat.
Berarti saya menjual perkebunan bunga ini.
Kepada orang yang tepat.
Tosonya. Kamu tuh tidak akan menyesal.
Menjual kebunmu kepada saya.
Anak cucuku itu ya.
Ya, aku tuh senang sekali loh.
Jadi nanti kalau saya itu liburan ke sini.
Boleh dong ya.
Sekali-sekali aku mampir ke kebun bunga itu, ya.
Oh, kamu tentu saja boleh dong.
Dengan segala senang hati.
Aku menerima kamu di sini.
Eyang, katanya Eyang mau buat pesta ya?
Pesta apaan?
Eh, mau bikin pesta?
Pasti pesta pembukaan.
Perusahaan perkebunan itu kan?
Eh, kalau bisa.
Pestanya itu sebelum aku berangkat loh ya.
Jangan sampai aku udah berangkat situ pesta.
Ya sama aja bohong.
Soalnya saya akan membuat satu pesta yang meriah.
Dan kamu harus datang dong.
Apa nggak sekalian kita buka pameran mawar aja?
Kan soalnya di sana banyak jenis mawar.
Dan lagi berbunga lagi.
Itu kan ide yang bagus sekali, Antoni.
Eyang pasti setuju.
Soalnya juga kan.
nanti kalian ya
Nah, sekarang aku tuh mau bikin pameran di perkebunan mawarku.
Tuh, nah terserah kamu kata-katanya kayak gimana, desainnya kayak gimana.
Kan aku nggak ngerti apa-apa, Ken.
Kamu yakin nyerahin semuanya ke aku?
Iya, kamu kan wakil direktur.
Antoni, aku bawain buket mawar merah lagi nih buat kamu.
Mudah-mudahan kamu senang.
Dan mudah-mudahan juga kamu ngerti.
Kalau mawar merah ini adalah tanda rasa cinta aku ke kamu, Antoni.
Bunga mawar.
Wah, Antoni pasti senang kalau diajak sini.
Udah terlalu banyak yang kamu kasih ke aku.
Terlalu banyak, Prita.
Sampai aku nggak tega lagi untuk nerimanya.
Karena aku tahu.
Aku nggak akan bisa untuk.
Mawar merah adalah tanda cinta.
Apakah kamu ngasih bunga ini, Prita?
Untuk menyatakan perasaan kamu ke aku.
Takut kalau kamu jatuh cinta sama aku.
Aku takut, Prita.
Soalnya aku nggak mungkin tega nolak kamu.
Tapi aku juga gak akan mungkin mencintai kamu.
Dari dulu hati aku udah aku berikan pada Candy.
Walaupun sekarang mungkin Candy udah lupa sama aku.
Antoni, aku punya kejutan loh buat kamu.
Pameran bunga mawar.
Ini diadainnya di perkebunan mawar.
Kamu pasti senang deh berada di tengah-tengah mawar merah merekah.
Kamu mau.
Ah,
Aku
Ya, katanya sih suka.
Lu pada duduk.
Semuanya udah beres?
Aku boleh minta tolong nggak?
Nah, nanti di pojokan sana anak gendut kasih kursi kursi panjang.
Biar pengunjung bisa duduk enak, camilan sambil minum-minum.
Terima kasih, Tuan.
Kayaknya gerbang depan harus ditaruh mawar yang 2 meteran deh.
Tapi Mang Dudung mana ya?
Tadi kan aku bayar uang taksi 100 ribuan.
Aku belum minta kembaliannya.
Kamu tunggu di sini ya.
Aku mau ke depan dulu.
Jangan ke mana-mana ya.
Bang Dadong. Turun.
Aduh, jadi repot-repot.
Dia.
Apa?
Pameran mawar ini punya dia juga.
Antoni, maaf ya kamu jadi nunggu lama.
Untung aja taksinya masih di depan. Kalau enggak, gimana kita pulang?
Ya udah, sekarang kita masuk ya. Prita, kita pulang, Prita.
Maksud kamu apa? Kok pulang? Kita kan belum masuk dan kita juga baru.
Nyampe. Ya udah, kita masuk bentar aja ya. Aku.
Senja kini berganti malam.
Di manakah engkau berada?
Aku tak.